Tak hanya sepeda, saudara, sejumlah warga menggunakan bajai demi bisa mudik Lebaran.
Mereka menempuh perjalanan hingga 25 jam dari Jakarta sampai ke kampung halaman mereka.
Berbagai cara dilakukan warga untuk bisa pulang ke kampung halaman merayakan Hari Raya Idul Fitri bersama keluarga.
Sejumlah warga memilih mudik ke kampung halaman dengan menggunakan bajai.
Meski kondisi arus mudik sangat ramai, mereka tetap bisa bersaing dengan kendaraan lainnya seperti bus, mobil pribadi, ataupun sepeda motor.
Pemudik dengan bajai ini menempuh perjalanan cukup lama, yakni 20 hingga 25 jam, demi bisa pulang ke kampung halaman di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Dari Jakarta tadi jam 9 pagi.
Kalau nggak ada hambatan ya kurang lebih.
Jam lah sampai Demak. Dalam perjalanan ada kendala nggak, Bang?
Ya kendalanya cuma hanya karena macet aja.
Saya pilih mudik menggunakan bajai satu ya, ongkos kalau naik itu waktu agak mahal, Om.
Terus ataunya bareng-bareng sama teman-teman itu biayanya juga lebih irit.
Tujuannya masing-masing, ada yang Kudus, ada yang Demak, ada yang.
Mereka berharap perjuangan mudik yang dilakukan dengan menggunakan bajai
Bisa menjadi kisah saat merayakan Lebaran bersama keluarga.
Fadlianto Sugiono, Kompas TV, Indramayu, Jawa Barat. Hati-hati, Pak.